Menari adalah jiwa, jiwa yang mengalir penuh semangat.
Menari adalah rasa, rasa yang syarat akan makna.
Menari adalah gerak, gerak imajinatif yang menawan.
Menari adalah aku. Aku yang meluapkan segala ekspresi penuh arti.
Indah wiraga, lembut wirasa, anggun wirahma.
Tarian Nusantara adalah ragam karya seni terindah.
Eksotis sejati Indonesia yang ada dalam jiwa dan mengalir dalam darah.
Kuingin warisan budaya Indonesia ini tetap melekat.
Ku ingin kekayaan Indonesia ini tetap kuat.
Ku ingin pesona Indonesia ini tetap menjadi daya pikat.
Tentu akan kubawa nama Indonesia kepada dunia melalui tarian.
CNN Indonesia untuk Indonesia dan dunia.